Sementara Komisi 8 DPR melakukan sidak pelayanan haji di Asrama Haji Embarkasi Bekasi, Jawa Barat.
Selain untuk memastikan fasilitas dan ketersediaan makanan, Komisi 8 DPR sekaligus juga untuk melepas keberangkatan kloter 8 jemaah asal Tasikmalaya.
Wakil Ketua Komisi 8 DPR Ace Hasan Syadzily bilang fasilitas hingga pendamping lansia di Embarkasi Bekasi lebih baik dari tahun sebelumnya.
Data Kemenag Jawa Barat menyebutkan jemaah calon haji tercatat ada sebanyak 38.723 orang dan kuota tambahan 1.474 orang.
Dan kita, nah ini ada perlu studi lebih mendalam.
Bukan dalam konteks hak angket penyelidikan seakan-akan ada kecurangan terstruktur masif dan sistematis itu.
Supaya sistem pemilu kita menjadi lebih baik dan korban juga makin sedikit, sementara hasilnya makin mantap.
Misalnya di KPU kemarin kan ada, kita tahu ada kelemahan-kelemahan.
Tapi bukan jawabannya dengan hak angket ditarik menjadi ranah politis.
Tapi lebih baik kita bicara secara objektif nantinya bagaimana sistem pemilu kita lebih baik.
Urusan tentang apakah terjadi kecurangan atau tidak.
Ungkapkanlah bukti-bukti itu semuanya dan segala macam.
Biarlah nanti kemudian di Mahkamah Konstitusi diputuskan.
Kalau Bung Habib, tadi kan isunya kan juga selain soal angket, tapi juga MD3 juga menyangkut undang pemilu juga terkait juga dengan ambang batas parlemen.
Nah, kalau PKS lihat tadi diubah sekalian dengan mengubah ambang batas parlemen atau gimana sebetulnya?
Penyanyi biasa disebut biduan.
Penyair biasa disebut budayawan.
Bisa dilakukan untuk sarana perbaikan.
Jadi bagi partai pemenang yang udah pengen duduk tenang, emang palanya udah nggak, udah enteng. Nah.
Bagi yang sedang berjuang melihat ada yang masifnya, yang macam-macam kecurangan.
Yang sudah dilihat bukan pusing, ingin perbaikan.
Nah, perbaikan itu adalah satu hak politik yang pantas dilakukan.
Nah, kebetulan Majelis Syuro PKS juga mengamanahkan untuk peran itu.
Kami bertiga antara Nasdem, PKS kebetulan 01 itu sudah duduk-duduk menunggu dari Bapak Baskara.
Sebab kalau nggak nunggu itu ya nggak jelas bangka kita.
Cuma kita melakukan angket kalau kita tahu hak suara kita nggak nendang gitu.
Jadi menurut saya tidak salah hak politik ini dilakukan dalam rangka pemenangan, bukan yang sekedar di MK.
Enggak, justru titik kecurangan itu akan keteliti kalau memang itu dilakukan.
Tinggal kita lihat soal kesepakatan dan kemampuan di parlemen.
Kalau Bung Daniel, PKB angketnya gimana?
Udah setelah Pak Jokowi mengundang dua menteri PKB gitu.
Ya tadi Bang Sekjen Nasdem, Bang Sekjen PKS sudah menjelaskan.
Sebenarnya justru di koalisi 01 itu sudah sepakat ya bahwa angket itu menjadi sangat penting.
Untuk memperbaiki demokrasi yang dianggap jauh mundur.
Nah, kuncinya di sahabat tua kita.
Saudara kita, saudara tua kita PDP.
Karena kan kalau cuma ngusulin dan selesai, nggak ada perbaikan yang bisa kita lakukan.
Nah, tetapi pada saat yang sama saya rasa angket menjadi penting karena untuk menjadi kanal bagi suara-suara masyarakat sipil.
Bagi guru besar, bagi para yang mencintai, tidak menginginkan demokrasi kita mundur.
Karena yang semakin meluas dan semakin menguat.
Karena kalau enggak, ini juga akan menjadi api dalam sekam bagi pemerintahan.
Oke, memang masih banyak PR, apakah itu hak angket, ada juga perintah Mahkamah Konstitusi untuk menurunkan ambang parlemen.
Dan bagaimana mendesain sistem politik ke depan? Jawabannya setelah jeda berikut ini.